Sementara itu keluarga berharap Lambas Simanungkalit awak kapal TB Henry yang terluka tembak saat disergap Abu Sayyaf bisa segera pulang ke rumahnya di Banjarmasin.
Ya, saat ini Lambas masih dirawat di rumah sakit di Sabah, Malaysia.
Kapal TB Henry membawa 10 awak saat disergap Abu Sayyaf.
Dari jumlah itu, 4 di antaranya disekap oleh Abu Sayyaf.
Sedang Lamba Simanungkalit, meski termasuk yang lolos dari penyanderaan tapi terluka parah terkena tembakan.
Militer Malaysia saat itu menyelamatkan Lambas dan merawatnya di Rumah Sakit Semporna, negara bagian Sabah.
Keluarga Lambas di Komplek Purnamasari, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat terus menunggu kapan ia bisa pulang.
Anak Lambas tidak sabar menunggu kedatangan ayahnya yang masih dirawat di Malaysia itu.
Harapan yang sama juga diungkap oleh istri Lambas.
Ia berharap suaminya kembali dengan
Ya sedih bercampur.
Nggak bisa dibilangin lah.
Cuman harapan kita ke depannya ya mudah-mudahan suami saya sehat, bisa berkumpul ke rumah ini dengan keadaan selamat.
Seperti semula, keadaan semula bisa kembali ke tengah-tengah rumah ini.
Lamba sendiri bekerja di kapal TB Henry sebagai oiler.
Seperti kapal Brahma 12, TB Henry membawa batu bara dari Kalimantan ke Filipina.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.